Bukan karena kamu pengen deket sama aku. Sampai kapan sih kita kayak gini terus?
Nih, pakai ini. Tidur aja dekat-dekat saya.
Kamar siapa ini?
Udah foto.
Aku sama Andin.
Kalau aku masuk lancang gak ya?
Ah, masuk aja lah daripada penasaran.
Tadi Papa nggak sengaja lihat pintu kamar belakang kebuka.
Itu kamar siapa?
Dan kenapa ada foto kamu sama papa di situ?
Al, Andin, tolong jawab.
Itu kamar kami berdua lah, Pak. Karena kamarnya Mas Al lagi direnovasi, jadi kami.
Berdua pindah di kamar itu. Dan aku juga belum sempat sempat pindahin. Jadi aku masih biarin.
Oh gitu.
Maaf, Pa. Lagi-lagi aku terpaksa bohong sama Papa. Aku bener-bener gak mau bikin Papa.
Khawatir. Tapi kalau memang kamar Al direnovasi, kenapa kalian nggak tidur di kamar?
Tamu. Kenapa malah di kamar yang kecil? Kasurnya juga kecil.
Enggak, aku harus percaya sama Andin. Masa aku nggak percaya sama putriku sendiri?
Mas Al, kamar tamunya udah siap. Oh, oke. Kamu tolong antarkan mama papa ke kamar tamu ya. Iya, Mas.
Mari Om, Tante. Ah, sudah selesai juga. Ya. Ayo, Ma. Selamat istirahat ya.

Silakan masuk, Om, Tante. Ini kamarnya.
Om, Tante, Kiki tinggal ke belakang dulu ya.
Nanti kalau butuh sesuatu tinggal panggil Kiki.
Terima kasih ya, Ki.
Ya, sama-sama Om, Tante.
Kamu tuh bener-bener berlebihan banget deh.
Kamu tuh cuma ketakutan aja.
Andin sama Al baik-baik aja, mereka bisa mesra kayak begitu kok.
Apa sih gak ngerti deh.
Ya, semoga aja Al dan Andin memang baik-baik aja seperti yang kita lihat.
Kamu kan tahu, Pak.
Aku tuh kalau di rumah orang tuh suka susah tidur.
Satu malam ini aja.
Ya udah nggak apa-apa.
Orang kamu udah ngomong sama mereka duluan tadi.
Kalau kayak gini nggak mungkin gue sama Andin tidur di kamar masing-masing.
Mana tadi aja udah nanya-nanya lagi soal kamar Andin.
Aku tahu, Mas.
Kamu minta aku sekamar sama.
cuma kamar saya yang paling penting itu adalah kamu
Ada papa sama mama di sini.
Bukan karena kamu pengen deket sama aku.
Sampai kapan sih kita kayak gini terus?
Tidurnya jangan deket-deket saya.
sama jangan ngorok

sama jangan ngorok
Sok-sokan tidur di lantai.
kamu kenapa sih

Kamu kayak gini?
Aku cuma capek pura-pura senyum, Mas.
Padahal hati lagi sedih.
padahal hati lagi sedih
Susah banget sih kalau dikasih tahu.
Kosong.

Udah, nggak saya paksa.
Orang tua kamu denger saya lagi diceramahin.
Terserah kamu tidur di lantai.
Tidur di mana terserah kamu.
Saya nggak peduli.
saya gak peduli
Senyum itu selalu lebih mudah.
Daripada menjelaskan kenapa kita bersedih.
Sedih.
Karena terkadang tersenyum.
Adalah pilihan satu-satunya.
Agar semua terlihat baik-baik saja.
Ternyata Nino gak cerita ke Mbak Andin soal keberadaan anaknya di panti.
Berarti sekarang tinggal gimana caranya gue mesti usahain.
Supaya papa sama Mbak Andin gak jadi mindahin makam palsu itu.
Setahu papa, Andin tuh alergi udang.
Nyium baunya aja udah gak tahan ya.
Kayaknya nggak pernah masak udang.
Ini karena Mas Al suka udang, Pak.
Jadi aku masak untuk Mas Al dan ternyata bisa kok.
Apa pun yang dia suka pasti aku suka.
Gimana pun perlakuan gue ke Andin.
Dia tetap bela gue di depan orang.
Tuanya sendiri.
Bukannya kalau kamu capek sama hubungan gak biasa ini.
Kamu bisa cerita semuanya ke orang tua kamu.